Kamu kenapa, Gin? Kamu tega, Mas. Kamu manfaatin situasi semalam buat melakukan ini sama aku. Aku sayang.
Sama kamu, Mas, tapi nggak gini caranya. Aku minta maaf ya. Ya, aku pikir kita sama-sama dewasa. Jadi, aku pikir itu nggak masalah kita ngelakuin itu karena kita

Sudah habis, Mas. Kamu ini gimana? Tadi pagi bukannya ngomong kayak? Iya, maaf, Mas. Aku lupa. Tadi kan Mas Haikal lagi marah. Ya udah, ya udah. Ntar malam aja tunggu aku pulang.
Nggak bisa transfer, lagi sibuk sekarang. Tapi Mas, Ayo. Kalau aku nggak masak makan malam buat
Mas Haikal, pasti Mas Haikal marah. Ya Allah.
Mudah-mudahan nanti malam sikap Mas Haikal jadi lebih baik.
Belanja. Ya, aku tahu itu kurang.
Jadi mulai sekarang kamu nggak usah sering masak-masak di rumah.
Karena aku akan banyak makan di luar.
Loh, kenapa, Mas?
Keuangan di kantor lagi kacau.
Jadi aku harus tutupin pakai uang pribadi aku.
Udah nggak usah banyak nanya.
Gak usah banyak nanya, ngerti?
Bikin pusing aja.
Yang penting hari ini Mas Haikal gak marah-marah.
Semoga Mas Haikal bisa cepat kembali seperti dulu.
Benar suami kamu keluar kota selama seminggu?
Berarti kita bisa sering-sering ketemu dong.
Coba aku cek dulu ya.
Nggak tahu nih.
Aduh, Mas, Mas, Mas, kita neduh di sana aja yuk, Mas.
Gak aktif lagi.
Gimana kalau kita neduh di dalam aja?
Gak apa-apa. Gak apa-apa, kan suami aku nggak ada di rumah.
gak papa kan suami aku gak ada di rumah
Ya Allah, lindungilah suami hamba dari mara bahaya ya Allah.
Kok mailbox?
Mas Haikal kenapa belum pulang jam segini?
Kamu kenapa, Gin?
Kamu tega, Mas.
Kamu manfaatin situasi semalam buat melakukan ini sama aku.
Aku pikir kita sama-sama dewasa.
Jadi aku pikir itu nggak masalah kita ngelakuin itu karena kita saling menyayangi.
Tapi aku takut setelah ini kamu akan ninggalin aku.
Karena kamu pasti akan ngebandingin aku dengan istri kamu.
Yang udah jelas dialah yang terbaik.

Gak ada sedikit pun di pikiran aku untuk membandingin kamu sama istri aku.

Janji gak akan ninggalin kamu.
Mas Haikal pasti udah mau berangkat kerja.

Haikal di mana ya?
Apa udah berangkat kerja?
Mas Haikal pulang jam berapa tadi malam?
Pintunya masih terkunci.
Jangan-jangan Mas Haikal nggak pulang.
Pak, Pak, stop di sini, Pak.
Jangan lupa urus mobil kamu nanti.
Kamu istirahat ya.
Nanti malam kita ketemu.
Jangan nanti malam, Mas.
Kamu kan udah gak pulang malam ini.
Aku takut orang rumah kamu curiga.
Aku mohon dengan hubungan kita.
Jangan sampai orang rumah sakit hati.
Kamu udah ngingetin aku.
Kamu ini benar-benar wanita yang sempurna.
Itu malah bikin aku sakit hati.
Aku pulang dulu ya, Mas ya.
Kamu hati-hati di jalan.
Ani.
Kamu ngapain datang ke kantor ini? Hah? Maaf, Mas, aku khawatir sama
kamu kamu semalem gak pulang

Ada kabarnya.
Kamu udah berani-berani datang ke sini tanpa ngomong sama aku.
Mendingan kamu masak sana.
Bikinin aku sop buntut.
Aku mau makan di rumah.
Ngapain lagi di sini?
Hei, apa kabar?